Itu adalah ambulans ke-15 yang saya lihat di TPU Pondok Ranggon, Jakarta Timur.
Salah satu tempat pemakaman khusus COVID-19 atau protokol COVID-19 pada hari Kamis pagi.
Saya bersama dengan jurnalis foto CNN Indonesia Yoga Aris Pratama.
Melakukan pemantauan dari jarak aman dengan menggunakan masker hingga dua lapisan.
Dan pemantauan kami mulai pada pukul 9 pagi, tetapi belum satu jam kami berada di sini melakukan pemantauan.
Sudah ada 15 sedikitnya ambulans yang datang silih berganti membawa jenazah yang siap untuk dimakamkan.
Pemakaman ini seharusnya tidak dihadiri oleh pelayat jika kita mengacu kepada aturan yang berlaku di Pemprov DKI Jakarta.
Tetapi pada faktanya sejumlah keluarga dan kerabat datang.
Bahkan hingga berkerumun mengantarkan jenazah hingga ke pusara.
Ini tentu berbahaya karena potensi penularan virus corona penyebab dari COVID-19 bisa terus terjadi.
Menurut cerita Muhaimin, petugas pengawas pemakaman dengan protokol COVID-19 di TPU Pondok Ranggon.
Dalam sehari, pihaknya bisa memakamkan lebih dari puluhan jenazah.
Pada pekan lalu, para petugas di garda terakhir ini bahkan memakamkan jenazah hingga 40 dalam satu hari.
Muhaimin menyatakan bahwa sejak Senin lalu.
Sebenarnya frekuensi angka pemakaman jenazah dengan protokol COVID-19 cenderung berkurang.
Sejak Senin, rata-rata jumlah jenazah yang dimakamkan di TPU Pondok Ranggon ini mencapai

Di TPU Pondok Ranggon untuk memakamkan jenazah dengan

Lantas berapa sisa liang yang siap untuk digunakan? Ini dia jawabannya.
Nah, sekarang kita udah menggunakan lokasi tahap yang keempat, menggunakan.
Lokasi tahap keempat untuk.
Persiapan September, Oktober.
Lokasi yang pada saat ini kami miliki.
Yang sudah siap untuk.
Tinggal menggali itu kurang lebih sekitar 3.500 meter persegi lagi.
Artinya kalau kita kalkulasikan, karena per petak makam itu 3,5 meter.
Kurang lebih kami persiapan lokasi sekitar 800-900 petak makam lagi di TPU Pondok Ranggon ini.
Selain di TPU Pondok Ranggon, Jakarta Timur ini, Pemprov DKI Jakarta juga menyediakan lahan pemakaman di TPU Tegal Alur, Jakarta Barat.
Meski angka kematian yang dicatat oleh Pemprov DKI Jakarta per 23 September 2020 mencapai 1.650 kasus.
Data mereka juga menunjukkan bahwa jumlah jenazah yang dimakamkan dengan menggunakan protokol COVID-19.
Angkanya jauh lebih banyak dibandingkan dengan angka konfirmasi kematian akibat COVID.
Sembilan belas, yaitu mencapai 6.124 jenazah.
Dengan terus bertambahnya angka kematian ini, Jakarta menempati posisi kedua di Indonesia yang mencatat angka kematian terbanyak setelah Jawa Timur.
Per 23 September 2020, Indonesia mencatat angka kematian sudah mencapai angka 9.000.
Dan dengan tambahan angka kematian hari ini, 24 September 2020, dipastikan
Angkanya sudah mencapai lebih dari 10.000 kasus.
Mahardika Utama, Yoga Aris Pratama, Jakarta.